Ya, makasih, Mas. Ini, Mas, bunganya. Terima kasih ya. Sama-sama.
Mari, Mbak. Selamat sore. Iya. Kok sepi banget ya? Ya Allah, mudah-mudahan keputusanku untuk kembali ke Adriana.
Adalah bukan keputusan yang salah ya Allah.
Apa dia yang sembarangan nyebrang?
Atau aku yang gak konsentrasi ya?
Papi tidak bisa.
Melakukan apa yang kamu mau.
Kamu mau kan kalau papi menceraikan Adriana?
Dan aku tidak bisa melakukan itu, sayang.
Kalau Papi tidak bersama Adriana.
Dan kamu ingin.
Kalau seandainya papi bisa bersama.
Atau menjalin hubungan dengan.
Devara adalah seorang perempuan yang.
Mungkin dia bisa menjadi istri yang baik.
Bahkan bisa menjadi ibu yang baik buat kamu, sayang.
Papi bukan tidak mencintai Devara.
Papi bukan tidak menyukai Devara.
Papi masih ingin memberi kesempatan.
Satu kali kesempatan lagi.
Kalau ternyata Mama Adriana.
Masih tidak bisa menjadi istri yang baik.
Berarti papi gagal.
Meninggalkan Mama Adriana selama-lamanya.
Papi hanya ingin berbuat yang terbaik.
Yang terakhir kali buat orang yang papi cintai.
Sama seperti kamu.
Kamu pun pasti ingin berbuat sesuatu yang terbaik.
Orang yang kamu sukai.
Kamu mengerti posisi dan keadaan Papi.
Kenapa kamu harus ngomong gitu sih, A?
Semua perkataan kamu itu.
Malah bikin aku tambah berat.
Bikin aku jadi gak mau kehilangan kamu, A.
Kalau kita harus hidup serumah.
Tapi sebagai kakak dan adik.
Abah sama mama kamu itu gak ketemu.
Tapi buat apa aku berandai-andai?
Abah sama mama kamu bahagia ya.
Jadi pengorbanan kita berdua gak sia-sia.
Mas, ini bunganya. Ya.
Makasih ya.
tepat yang combatnya
ini bukan lagi
Ya.
Mas.
Bunganya.
Sama-sama.
Kok sepi banget ya?
Jangan-jangan gak ada orang lagi.
Bella kenapa ya?
Perasaan gue jadi gak enak kayak gini.
Mana HP-nya nggak aktif lagi.
Wait, what are you looking for?
Saya mau ketemu Bella nih, Bi. Kira-kira Bellanya ada nggak di dalam?
She is in hospital. Dia ketabrak, terus masuk rumah sakit dah.
Maminya juga tidur di sana. Dia jagain Miss Bella.
Bibi kira-kira tahu nggak rumah sakitnya di mana?
yaudah kalau gitu bi
Ah.
Si Neng ah. Tep. Ah.
Halo, assalamualaikum Kang Broding.
Tumben pagi-pagi udah telepon. Ada apaan?
Akang teh tadi malam teh mimpi Neng, jadi aja pengen telepon Neng.
Ah, malu, Neng.
Kok malu sih? Cepetan bilang.
Penasaran nih, Sri.
Soalnya Bira sama Mang Diman lagi keluar ke pasar.
Jadi Sri benar-benar rumah.
Ya udah tuh kalau gitu mah.
Nanti saya telepon lagi ya tuh ya, Neng ya.
Saya juga nggak mau ganggu atuh.
Kerjaan Neng kasihan.
Jangan sekarang aja ngomongin cepetan.
Jadi bikin penasaran.
Nanti malah gak bisa kerja Srinya.
Salah, bukan kawin, Neng.
Nikah sama Neng. Aduh.
Itu teh pertandanya.
Buruk apa baik ya, Neng ya?
Kalau mimpi nikah itu.
Tandanya mau sakit Kang Broding.
Aduh, jangan atuh, Neng.
Mudah-mudahan aja kita teh nikah beneran.
Ah, Neng mah sok palaur gitu.
Mau nikahin Sri gitu.
Memang Neng Srinya mau gitu?
Emangnya Kang Broding udah punya rumah di Jakarta?
Ya, belum, Neng.
Ya udah kalau belum punya rumah.
Yaudah gak apa-apa.
Sabar aja berarti.
Yaudah ya Kang Broding.
Ini Sri mau siap-siapin nih.
Takutnya mereka udah pada bangun.
Ya, kita telepon aja lagi.
Masa saya harus beli rumah dulu gitu di Jakarta?
Uang dari mana?
Manya kudu meupeuskeun celengan.